Konser grup band rock legendaris asal Inggris Deep Purple.
Sukses digelar di Solo, Jawa Tengah, Jumat malam.
Dan diramaikan sekitar 7.000 penonton.
Kunjungan Deep Purple ke Indonesia ini adalah bagian dari rangkaian Deep Purple World Tour 2023.
Di mana Indonesia adalah satu-satunya negara di Asia Tenggara yang dikunjungi.
Presiden Joko Widodo pun turut memeriahkan konser Deep Purple di kota kelahirannya.
Dengan mengenakan busana kasual, Presiden Jokowi dan Ibu Iriana.
Hadir sejak awal hingga selesai.
Bahkan selesai konser, Jokowi pun sempat bertemu dengan para personil Deep Purple.
Selain Presiden Jokowi, hadir pula Gubernur Ganjar Pranowo.
Yang menyaksikan dari awal hingga akhir konser.
Ganjar yang datang bersama istri Siti Atiko dan putranya Zinedine Alam Ganjar.
Mengaku merasa muda lagi seperti masa ketika di Parpol.
Merajai musik rock dunia.
Tiba di lokasi, Ganjar langsung menyaksikan grup musik cadas legendaris Indonesia God Bless.
Yang menjadi band pembuka konser Deep Purple.
Ia juga menyebut konser ini menjadi obat rindu bagi pecinta musik rock Indonesia.
Ganjar terlihat sangat menikmati lagu demi lagu yang dibawakan Deep Purple.
Lagi saya kira hampir banyak orang dari seluruh Indonesia datang ke Solo ya.
Dan tentu saja menarik apalagi mereka yang tahun 80-an, tahun 70-an ya.
Suka musik hard rock, apalagi Deep Purple, pasti hari ini rindunya terbayarkan.
Saya sendiri rasanya hari ini kembali anak SMA.
Mereka sangat senior, tapi mereka semuanya masih fit menyanyikan sampai terakhir.
Ganjar juga menyampaikan momen konser ini membuat masyarakat bersuka cita.
Menyambut normalnya situasi pasca pandemi COVID-19.
Fajar Indrajaya, Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.